Kalau buaya kemakan gue. Eh, Pak De, nanti kelewatan, Pak De. Aduh. Kiri, kiri, kiri, kiri, kiri, kiri, kiri. Oh. Ya, terus, terus, terus, terus, terus. Belum nyampe, belum nyampe. Maaf, saya kaget. Maaf, Pak Supir. Jangan ngagetin. Pelan-pelan. Iya.
Maaf, maaf. Hop, hop, hop, hop, hop, hop. Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. Hop, hop, hop, hop, hop, hop, hop, hop, hop, hop. Makasih ya. Kebut-kebut. Ayo, Kar. Nggak mau, Pak Le. Nggak mau gimana? Udah nyampe, ayo. Ya, makasih ya. Aduh, aduh, kaki, kaki, kaki, kaki, kaki, kaki. Aduh, mundurin, mundurin, mundurin, aduh. Duit aja ngeliat, kaki yang ngeliat. Aja, aduh. Nah, udah sampai tuh.
Pondok Pesantren Kunanta.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga, bisa berbangga.
Pak Kiai udah nunggu di dalam.
Anak muda, generasi muda.
Belajar agama, belajar akhlak, apa lagi?
Oh.
Kebersihan sebagian dari iman. Jadilah diri sendiri.
Oh, bahasa Arab lagi.
Waktu itu lebih berharga dari emas.
Makanya pergunakan waktu.
Apalagi Kiai Amin.
Umi Hajar itu baik-baik orangnya.
Kamu tuh harus tahu.
Kalau banyak belajar.
Bikin bangga tuh Pak De.
Belajar jadi anak baik.
Maaf, Pakde, nggak sengaja Haikal.
Kebiasaan banget ini.
Eh, kalau pengen belajar silat.
Biar bisa ikut pencak silat.
Eh, sendalnya mana?
Aduh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Kiai, ya Allah.
Alhamdulillah Ustadz Dayat udah.

Silakan, silakan duduk.
Ya lumayan, Pak Kiai.
Umi.